Sebuah punden yang diduga menjadi tempat sembahyang atau persembahan pada masa Kerajaan Majapahit.
Ditemukan di Nganjuk, Jawa Timur.
Tim BPJB dari Jawa Timur akan mengkaji lebih dalam struktur bangunan ini.
Kamis pagi, tim Kepurbakalaan Dinas Pariwisata melakukan investigasi.
Di tempat yang dikeramatkan warga desa Katerban, Kecamatan Baron, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur.
Di lokasi ini terdapat tumpukan genting yang menggunung di bawah pohon beringin besar.
Yang selama ini digunakan oleh warga untuk kegiatan sedekah bumi.
Dalam rangka Hari Jadi Desa.
Hasil investigasi sementara, petugas menemukan beberapa struktur bangunan.
Yang diduga sebagai tempat peribadatan pada masa kerajaan.
Selain itu, di sekitar lokasi juga banyak ditemukan pecahan tembikar, keramik, sumur, dan patung.
Temuan kalau orang sini mengatakan Mbah Budo Katerban.
Nah, ternyata setelah kami periksa ini tadi banyak sekali struktur-struktur.
yang ditemukan di tempat ini
Dan memang dari penampakan struktur yang ada ini membingungkan.
Jadi ini antara rumah tinggal, kemudian candi atau semacam tempat peribadatan.
Kalau di Bali pura seperti itu mungkin memungkinkan.
Di sini banyak kami temukan tembikar-tembikar berupa peralatan-peralatan peribadatan.